Terima kasih Anda masih bersama kami.
Deputi Penindakan KPK Karyoto mengatakan
KPK batal melakukan pemeriksaan terhadap tersangka kasus dugaan korupsi Surya Darmadi.
Karena yang bersangkutan tidak sehat.
Karyoto menambahkan KPK akan terus berkomunikasi dengan Kejaksaan Agung.
Perihal kondisi Surya Darmadi dan segera menjadwalkan ulang pemeriksaan.
Masalah pemeriksaan SD memang seharusnya dijadwalkan hari ini.
Karena mungkin ada alasan teknis, kendala kesehatan tersangka yang ada di Kejaksaan Agung.
Percuma saja kalau kita paksakan.
Yang pertama pasti pengacara keberatan, yang kedua berita acara dalam keadaan dipaksa.
Pasti akan menjadi tidak sah.
Nah, ini ya kita berharap dalam waktu beberapa hari ke depan.
Ini kan besok masih ada hari Sabtu, Minggu, Jumat.
Sabtu Minggu, Senin mudah-mudahan minggu depan sudah siap untuk dilakukan pemeriksaan.